Kepala negara dan undangan KTT G20 berada di Bali.
Presiden RI Joko Widodo sejak pukul 8 waktu Indonesia Tengah.
Telah berada dan memantau langsung persiapan penyemaian mangrove.
Yang dilakukan sejumlah kepala negara G20 di Tahura Mangrove, Denpasar.
Di lokasi Tahura yang sudah terkenal ke mancanegara itu,
Presiden Joko Widodo mengajak kepala negara G20 yang hadir.
Guna melihat keindahan alam seputar Tahura.
Sementara siang hingga malam nanti.
Rencananya belasan kepala negara dan delegasi G20.
Akan mulai meninggalkan Bali. Followed by the G20 Troika.
President of Italy on the left and Prime Minister of Together Recover Stronger. Dan untuk mengetahui update terkini dari penyelenggaraan KTT G20 di Bali,
Kita sudah terhubung dengan Sufiani Tanjung.
Sufi, kita tahu sudah ada agenda menanam mangrove.
Lalu apa saja agenda berikutnya dalam gelaran KTT G20 hari ini?
Ya, Daniar, baru saja agenda menanam mangrove di Taman Hutan Raya Ngurah Rai.
Selesai dilaksanakan, di mana para kepala negara dan juga sejumlah tamu undangan.
Bersama-sama dengan Presiden Joko Widodo melakukan penanaman mangrove.
Menggunakan cara yang sangat tradisional menggunakan pacul.
Di mana kita bisa menyaksikan visual yang menarik.
Di mana kepala negara.
Dari anggota G20 sendiri memegang pacul tersebut.
Kemudian mencoba untuk melakukan penanaman pohon mangrove.
Dan gambar ini memang menjadi hal yang sangat simbolis.
Di mana para kepala negara tersebut bisa dikatakan menjadi bagian dalam upaya Indonesia.
Dan juga negara-negara di dunia untuk mencoba menyelamatkan bumi.
Iklim, perubahan iklim.
Dan penanaman mangrove ini memang dipilih sebagai salah satu side event.
Dalam gelaran KTT G20 sebagai upaya untuk menginformasikan kepada dunia.
Bahwa Indonesia merupakan salah satu negara yang begitu peduli terhadap upaya.
Menyelamatkan bumi dan lingkungan melalui penanaman mangrove.
Dan dalam acara yang digelar di
Tahura Ngurah Rai ini memang tadi pagi sempat terdapat penundaan sekitar 1 hingga 1,5 jam.
Para kepala Presiden Joko Widodo sudah lebih dulu tiba di Tahura.
Pada pukul 7.45 waktu Indonesia Tengah.
Kemudian sambil menunggu kedatangan dari kepala negara anggota G20.
Presiden Joko Widodo sempat mengajak media ofisial untuk ikut berkeliling ke lokasi.
Media ofisial atau media-media asing yang diajak oleh Presiden Jokowi untuk berkeliling di Tahura.
Untuk melihat tempat penanaman mangrove pun memberikan komentar positif.
Terhadap ajakan atau undangan dari Presiden Jokowi.
Karena mereka bisa melakukan perbincangan langsung dengan kepala negara.
Yang saat ini memegang presidensi G20.
Atau Presiden Republik Indonesia, Presiden Joko Widodo.
Daniar, usai penanaman mangrove selesai.
Kemudian semua acara yang digelar di Tahura selesai.
Maka para kepala negara ini akan menjalani kegiatan private lunch.
Setelah private lunch nanti masih akan dilanjutkan lagi dengan working session yang ketiga.
Atau yang pertama di hari ini.
Di mana nantinya akan membahas tema yang ketiga mengenai transformasi digital.
Setelah working session tuntas nantinya akan dilanjutkan kembali dengan.
Seremonial penyerahan presidensi G20 dari Indonesia kepada India.
Oke, baik. Masih ada agenda yang akan dijalani oleh pemimpin negara sebelum nantinya meninggalkan Bali.
Terima kasih Sufiani Tanjung melaporkan langsung dari Nusa Dua Bali.
Dan berikut kami hadirkan agenda G20 yang berlangsung hari ini.
Indonesia. Saya Daniar Akhri, sampai jumpa. In association.